Kampung di Kelurahan Sunterjaya, tepatnya di tepian Danau Sunter Barat, menambah daftar kampung warna-warni yang ada di Indonesia.
Seperti apa wajah kampung warna-warni versi Danau Sunter? Kita lihat.
Setelah Danau Sunter Timur dipugar dan dijadikan pusat wisata air.
Serta rekreasi keluarga, kini giliran Danau Sunter Barat yang berbenah dengan mempercantik diri melalui kampung warna-warni seperti yang ada di belakang saya.
Dan tentunya tidak hanya pihak Pemprov DKI Jakarta saja, namun warga juga beberapa komunitas mural turut berpartisipasi dalam menyempurnakan adanya Kampung Warna-Warni ini.
Sejak peresmian Kampung Warna-Warni oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pada 24 Maret lalu.
Kini sisi tepian Danau Sunter Barat tampak cantik dan berwarna.
Pengunjung Danau Sunter kini dapat mengambil swafoto dengan latar warna-warni.
Warga pun turut senang dengan perubahan ini.
Perubahannya ada sih ya, agak bersih, agak indah, jadi nggak kumuh kayak biasanya.
Biasanya kan banyak sampah, aliran got juga mampet.
Tim Oranye, warga dan komunitas mural berpartisipasi dalam mewujudkan program.
Ini sejak Februari lalu.
Sisi yang dicat di antaranya dinding pembatas, tembok rumah warga, serta mural di pedestrian.
Selain memberi dampak positif langsung pada warga yang mewarnai rumahnya,
Kampung Warna-Warni juga membawa potensi ekonomi dan wisata di sekitar Danau Sunter.
Sehingga warga setempat bisa merasa nyaman, tempatnya bersih, tidak lagi padat dan kumuh seperti yang sudah dipersepsikan selama ini.
Kemudian ya itu untuk jangka pendek. Jangka
Bisa menjadi sebuah destinasi wisata.
faktor administrasi dan vitalitas tersebut

Kampung Warna-Warni Sunter yang merupakan program Pemprov DKI kini siap dengan wajah barunya, terlebih jelang Asian Games 2018 nanti.
Meski belum seluruh rumah diwarnai, upaya ini diharapkan dapat menjadi penggerak bagi warga dan pengunjung untuk menjaga keindahan di sekitar Danau Sunter.
Debbie Astari, Jakarta.